Secara khusus pada tim CNN Indonesia, Rafael Alun Trisambodo, ayah dari Mario Dandy Satriyo, pelaku penganiayaan berat terhadap David Ozora, mengakui bahwa anaknya sosok yang sulit diajak komunikasi.
Saya tidak pernah.
Saya rasa semua orang tua ingin anaknya berhasil.
Mario adalah sosok yang sulit sekali diajak bicara.
Tapi saya mencoba memberikan cinta saya kepada dia.
Supaya dia menyadari bahwa dengan cinta orang tuanya, dia punya tekad dan kemauan untuk mencapai cita-citanya.
Karena ini sulit, Pak.
Saya berulang-ulang mencoba mengarahkan.
tidak pernah putus asa pak saya untuk menuduh dia
Untuk mendidik dia.